Gusti Senopati, awas di belakangmu.
Bore.
Berhasil, berhasil, yes! Paman Guru Syekh Nurjati datang.
Kamu selalu saja datang di saat yang salah.
Jangan banyak bicara. Cepat lepaskan Raden Kian Santang.
Jangan pernah kamu berani memerintahku.
Aku ini bukan budakmu. Astagfirullahaladzim.
Masya Allah, wanita berhati iblis.
Kenapa kamu menyiksa Raden Kian Santang seperti itu?
Sekarang aku akan membuat nasibmu sama seperti Kian Santang.
Berdebah, aku tidak akan melepaskanmu.
Bagaimana menurutmu? Apakah aku harus membantu Ayahanda Prabuku?
Kenapa tidak, Raden?
Justru kamu harus membantu ayahandamu Rai Prabu.
Ambil hatinya Raden.
Tunjukkan kepada ayahandamu.
Kalau kamu siap berperang, bertempur.
Untuk merebut kerajaan besar Pajajaran.
Keponakanku.
Kamu harus memberikan syarat.
Kepada ayahandamu.
Syarat apa itu?
Katakan kepada ayahandamu Rai Prabu Siliwangi.
Kalian sudah berhasil menaklukkan si pengecut.

Yang akan menggantikan ayahandamu Rayi Prabu Siliwangi.
Seorang raja besar.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Bukan Raden Kian Santang, bukan.
Bukan ayahandamu.
Rayi Prabu Siliwangi.
Raja yang paling disegani oleh semua orang.
Sekarang juga, sebentar lagi.
Kamu akan menggantikan ayahandamu.
Rai Prabu Siliwangi.
Kerajaan besar Pajajaran, keponakanku.
Bagus, keponakanku.
Yang aku banggakan kepada dirimu, keponakanku.
Yang sebentar lagi.
Akan menggantikan ayahandamu.
Rai Prabu Siliwangi.
Cepat tulungan ya. Tolongin.
Tenang, aman. Tenang.
Jangan gugup, jangan gempar.
Tenang, aman. Saya pikirin dulu.
Awas di belakangmu.
Berhasil, berhasil, berhasil, berhasil, berhasil. Yes.
Kiamat, Kiamat. Sekarang kita harus menyelamatkan Raden Kian Santang.
Kekuatanku tidak bisa membuka pintu penjara ini.
Aku akan menang.
Aku
karena kami sudah langsung plus muda tadi
Denyut nadi sangat lemah.
Terima kasih banyak, Paman Guru.
Paman sudah menolongku.
Raden baik-baik saja.
Segera kita bergegas.
Kang Amin cukup di sini.
Tunggu sampai Syekh.
Membutuhkan kalian semua.
Kekuatan terlebih dahulu, Raden.